Memiliki buah hati yang terlahir sehat dan sempurna adalah harapan bagi setiap orang tua.
Namun kehendak Tuhan tetaplah menjadi kenyataan yang harus diterima dengan kelapangan hati.
Ketulusan cinta seorang ibu yang mengalir di tiap hembusan nafas seorang anak.
Tergambar dalam perjalanan Iis yang membesarkan ketiga anaknya seorang diri.
Rana Nasistidiata merupakan satu dari tiga anaknya yang terlahir dengan cerebral palsy.
Kesedihan, penyesalan, hingga merasa gagal menjadi seorang ibu sempat mengurung Iis di masa lalu.
Usia Rana kan waktu itu masih 6 bulan, jadi itu sudah sangat lama sekali karena sekarang Rana sudah 25 tahun.
Tentu pertama kali kejadian, saya rasa hampir semua ibu akan merasakan hal yang sama.
Sedih, kecewa, merasa bersalah, merasa gagal menjadi ibu.
Ya seperti itulah ya di awal kejadian.
Ada rasa marah juga, ada rasa takut.
Pokoknya hal-hal yang kemudian itu intinya negatif lah ya. Ya.
Iis tak banyak bercerita alasan mengapa ia membesarkan ketiga anaknya seorang diri.
Pada 2017 silam, Iis memutuskan pensiun dini.
Keputusan itu ia ambil demi bisa memiliki banyak waktu bersama anak, terutama Rana yang memang perlu perhatian khusus.
Sebanyak 3 kali dalam seminggu.
Dua anaknya yang lain, yakni Raldo dan Azmi, mengantar Rana untuk terapi di rumah sakit.
Terapi mandiri juga dilakukan Iis di rumah.
Dari kegiatan ini pula membuat Iis dan ketiga anaknya menjadi semakin kompak.
Upaya apa untuk menyembuhkan? Ya itu tadi.
Yang saya lakukan adalah mengikuti semua anjuran dokter.
Misalnya ada konsumsi obat, itu saya disiplin lah untuk mengkonsumsi obat.
Masih mengkonsumsi obat untuk mengurangi spastiknya dia, karena kan dia memang tipe cerebral palsy yang spastik.
Kemudian sejumlah terapi juga saya berikan buat Rana.
Ada 4 terapi yang Rana ikutin tuh, fisioterapi, hidroterapi, okupasi terapi, satunya lagi terapi wicara, terus satu lagi.
Satunya lagi di awal-awal dia sempat dapat sensori integrasi.
Saya, tapi kedua saudaranya Rana pun.
Belajar soal itu. Jadi kita semua sekeluarga belajar terapi sehingga kalau bermain sama
Rana itu sebetulnya itu adalah terapi buat Rana.
Iis mengaku tak mudah menjadi sosok ibu sekaligus ayah dalam keluarga. Terlebih ketika dikaruniai.
Anak yang terlahir istimewa.
Sih, karena gini, di satu sisi berat karena pada akhirnya saya mengambil alih semua tanggung
Jawab ya. Kan di rumah ini bagaimanapun harus komplit kan kehadiran perannya ya, bahwa sosoknya.
Tidak ada nggak apa-apa gitu. Tapi perannya orang tua itu kan harus komplit buat anak-anak. Ada ibu sama ada.
Ayah. Tapi kan di rumah ini kan kemudian hanya ada saya, sehingga peran saya memang harus menjadi ibu.
Sekaligus menjadi ayah gitu loh. Kita mencoba untuk bisa menerima bahwa kondisinya seperti ini gitu, sehingga.
Nggak perlu gini loh, nggak perlu merengek-ngerengek banget.
Nggak perlu merintih-merintih banget gitu, nggak perlu sedih-sedih banget. Karena ternyata.
Di balik semua peristiwa yang mungkin itu adalah kesedihan, mungkin itu adalah kesulitan, ternyata ada
Hikmah-hikmah yang kemudian membuat kami misalnya menjadi lebih tabah.
Iis yang juga sebagai co-founder Rumah Cerebral Palsy Indonesia sejak 2011 menilai kehadiran Rana.
Menjadi sebuah pengingat untuk selalu tabah dan sabar.
Dalam menjalani kehidupan.
Ibu mau nyampein apa buat kakak? Buat saya Rana itu justru guru kehidupan ya, karena dari Rana lah ibu belajar ya.
Ibu tuh belajar banyak hal dari Rana. Mungkin tanpa kehadiran Rana, ibu bukan sosok yang bisa sabar.
Bukan sosok yang bisa tabah, bukan sosok pejuang.
Ibunya Rana itu ya? Ya enggak?
Memang harus panjang sabar karena Rana ngajarin ibu buat sabar ya.
Ya, ah, si cantik nih.
Ini anak cantik ini yang ngajarin ibu sabar ya.
Kasih ibu sepanjang masa.
Lika-liku kehidupan yang dialami Iis sebagai sosok single parent bersama buah hatinya yang terlahir cerebral palsy.
Tentu tak semudah yang dibayangkan.
Suka dan duka terus ia jalani.
Dengan penuh rasa syukur atas anugerah yang Tuhan berikan.